Korea Selatan menjadi destinasi wisata turis Indonesia yang popularitasnya meningkat beberapa tahun terakhir.
Tapi tidak hanya wisata kuliner, kemudian wisata belanja, wisata seperti K-pop, wisata K-pop, K-drama.
Hingga wisata kesehatan dan kecantikan pun menjadi tujuan wisatawan ini datang ya ke Korea Selatan.
Namun bagaimana kabarnya di masa pandemi, di mana kita tahu tidak hanya Korea Selatan,
Tapi seluruh dunia sektor pariwisatanya juga harus beradaptasi ya.
Kami akan bahas malam hari ini bersama Irma Maulida, PR dan juga Media Manager Korea Tourism Organization atau KTO.
Dan juga ada Emma atau Emanuela Sabatini, salah satu blogger yang saat ini, coba saya contek dulu, ada di Gwangju, Korea Selatan.
잘했습니다. Terima.
Kasih Emma dan juga Mbak Irma sudah bergabung dengan Korean Corner di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kita akan ngomongin ya, apa kabar sih wisata Korea Selatan ya di masa pandemi ini.
Saya mau ke Mbak Irma dulu.
Mbak Irma, kita tahu bahwa tren wisata Korea Selatan ini mungkin beberapa tahun belakangan ini meningkat.
Boleh dijelasin nggak Mbak, seberapa sih peningkatan ini? Apakah juga peningkatan ini salah satunya karena Hallyu ini yang juga semakin menduniakah?
Kalau berbicara untuk peningkatan apa istilah populer, semakin populer, jadi kita memang berterima kasih kepada Hallyu.
Hallyu ini kan semakin dikenal oleh dunia, mulai dari K-dramanya atau K-popnya, terutama setelah BTS terkenal ke seluruh dunia ya, jadi semua orang kenal yang namanya K-pop gitu.
Jadi untuk berbicara tentang dampak yang sangat positif terhadap pariwisata Korea itu sangat positif sekali gitu.
Oke, kalau kita lihat kan jenis subsektor pariwisatanya banyak banget ya, Mbak Irma ya. Ada belanja, kuliner, wisata K-pop, K-drama yang syuting-syuting tempat drama Korea pun itu juga banyak, kecantikan.
Kalau dijabarkan ke kita top 5-nya apa sih yang paling laris, yang paling laku nih?
Top 5 sih untuk masyarakat Indonesia yang pertama masih budaya ya, budaya kenapa?
Karena Korea juga memiliki perpaduan budaya tradisional dan modern yang sangat harmonis gitu. Orang Indonesia masih tinggi minatnya di situ.
Kemudian yang kedua itu ada shopping. Orang Indonesia, wisatawan Indonesia terkenal suka shopping kan.
Kemudian yang ketiga itu ada Hallyu, tentunya ada wisata K-pop, wisata K-drama, kemudian ada K-food, wisata makanan.
Dan tentunya yang terakhir itu ada MICE. Kalau ke Indonesia itu lebih ke insentifnya, so, lebih kepada company-company yang mengirim insentif untuk karyawannya ke Korea.
Oke, saya akan ke Emma. Emma, Emma udah berapa lama jadi blogger di sana?
Di Korea maksudnya tinggalnya?
Kemudian ngangkat wisata wisata Korea ini?
Ya, jadi saya udah tinggal di Korea hampir 3 tahun.
Kebetulan memang suka menulis, jadi nulis dari di Indonesia sudah mulai ke blogger sampai dengan saat ini.
Tinggal di Korea juga terus nge-blogger gitu aja sih.
Oke, kenapa kamu tertarik untuk menulis blog gitu ya, menulis tentang wisata kemudian budaya, apa menariknya?
Sebenarnya kalau misalnya dibilang zaman sekarang orang-orang lebih

saya juga suka lihat video ya bikin foto atau gimana gitu
Tapi kalau dari saya sendiri sebenarnya saya suka banget sama foto dan juga saya suka nulis.
Kenapa enggak pakai platform blog untuk sharing tentang wisata.
Itu alam, entah itu makanan, entah itu apa.
Kegiatan-kegiatan yang saya lakukan di sini sebagai foreigner di Korea.
Oke, Emma, kita tahu bahwa Korea Selatan dan Indonesia.
Ada sedikit persamaan karena mungkin masih berada di salah satu.
Ada di sama-sama di benua Asia ya, kemudian mungkin soal culture agak sedikit mirip gitu.
Apakah ini juga sekaligus menjadi daya tarik wisata di Korea Selatan untuk turis-turis Indonesia?
Ini salah satu yang paling banyak yang datang ke sana kan turis Indonesia.
Betul. Kalau misalnya dilihat dari persamaan, mungkin kita bisa lihat dari persamaan wisata.
Kalau di Indonesia kita punya banyak peninggalan sejarah kayak candi.
Seperti itu.
Kalau di Korea mereka juga punya peninggalan sejarah dari zaman-zaman kerajaan dulu, kayak misalnya palace kayak.
Orang Indonesia suka banget, paling suka banget datang kalau ke Korea tuh ke Gyeongbokgung, Palace Gyeongbok kayak gitu.
Itu yang saya lihat persamaannya sama sama punya peninggalan sejarah yang sampai saat ini dijadikan.
Promosi untuk negara.
Saya akan balik ke Mbak Irma.
Mbak Irma, kita tahu semua sektor pariwisata seluruh negara saat ini tuh lagi struggle ya, bagaimana melawan di masa pandemi ini.
Korea Selatan sendiri apa kabar wisatanya di masa pandemi ini?
Belum buka kan setahu saya untuk turis?
Sedih sekali masih belum buka.
Saya juga sedih jadi nggak bisa ke sana soalnya.
Untuk di Koreanya sendiri sekarang memang sama sih, sama-sama seperti di Indonesia juga terpukul wisatanya.
Tetapi saat ini untuk mencegah terpuruknya sektor wisata, Korea itu aktif untuk mempromosikan tujuan wisata bebas kontak namanya.
Saya nggak dengar.
Jadi tujuannya untuk meningkatkan wisata domestik dulu di sini di tengah pandemi ini. Nah, objek objek.
Objek wisata ini, tujuan wisata ini itu outdoor.
Jadi seperti hutan, pantai gitu, kebun raya.
Jadi sama sih sama di Indonesia, lebih di domestiknya dulu gitu.
Jadi sekarang fokusnya ada di pasar domestik atau pasar lokalnya dulu ya, Mbak Irma ya.
Ada bocorankah kira-kira, sekarang kan semua negara tengah dalam masa atau proses vaksinasi kan.
Ini banyak sekali kalau di timeline.
Di lini masa suara suaranya katanya akhir tahun, katanya awal 2022 gitu.
Ada yang pertengahan tahun gitu.
Kira-kira ada bocoran nggak?
Kapan akan dibuka?
Akan itu ya, akan buka bordernya.
Kalau kita sih di kantor sering apa namanya sering ngobrol gitu kan.
Sering bercanda, hanya Tuhan yang tahu ini.
Karena belum ada bocoran sama sekali, kita hanya bisa berdoa sih semoga cepat dibuka bordernya.
Buka bordernya seperti itu. Mudah-mudahan sih memang soon kita bisa segera travel ke Korea juga.
Dari Korea bisa ke Indonesia juga.
Intinya sih kalaupun dibuka semua harus dipastikan dalam keadaan aman ya.
Artinya baik untuk di dalam negeri Korea Selatan itu sendiri.
Mbak Upun juga wisatawan atau turis yang datang ke sana ya.
Oke, Mbak Irma, tadi sekilas di paket pengantar kita kan kita ngomongin juga bagaimana wisata virtual kan.
Yang ada di sana.
Ini juga sekaligus untuk mengobati.
Rasa rindu turis-turis yang ke pending gitu ya.
Hasratnya untuk jalan-jalan ke Korea Selatan.
Ini menarik juga bisa diaplikasikan tentunya untuk kita di Indonesia.
Boleh dijelaskan, Mbak Irma?
Untuk wisata virtual sih sekarang kita yang KTO Jakarta adakan gitu.
Ada dua tema sih ya.
Yang pertama tema umum itu menyangkut destinasi-destinasi.
Atau atraksi wisata yang populer biasa seperti di Seoul atau di Busan atau di kota-kota lainnya gitu.
Kemudian yang kedua ada tema khusus.
Nah, tema khusus ini lebih khusus, misalkan K-food, khusus untuk jalan-jalan untuk mencoba makanan-makanan Korea.
Atau atraksi-atraksi wisata yang anti mainstream yang masih belum dikenal gitu oleh orang Indonesia gitu.
Nah, ini apa?
Wisata ini bisa diakses melalui apa?
Yang pertama, kita.
Jadi itu dapat diakses melalui media sosial CTO Jakarta.
Semua platform media sosial kita.
Kemudian yang kedua ada live tour.
Live virtual tour melalui sosial media KPO Jakarta juga gitu.
Yang ketiga itu ada eksklusif virtual tour.
Jadi kalau ini khusus untuk undangan saja.
Misalkan kita mengundang travel agent atau studi tour pelajar-pelajar dari Indonesia.
Untuk wisata virtual bersama kita gitu.
Jadi sekarang kita cukup gencar sih untuk mempromosikan wisata virtual ini.
Oke, ini bukan hanya untuk lokal ya, tapi artinya untuk turis pun juga kita bisa akses ya?
Iya, untuk turis ya, ini khusus untuk di Indonesia.
Oh, khusus untuk Indonesia.
Indonesia saja.
Saya akan balik ke Emma, terakhir Emma.
Kalau saran dari seorang Emma ya.
Yang ada di sana, boleh disebutin apa sih destinasi wisata yang harus dikunjungi pertama misalnya kalau untuk first timer?
Oke, kalau sebenarnya untuk destinasi wisata sangat banyak banget di sini.
Udah yang di Indonesia udah pada sering dengar gitu ya.
Kalau misalnya baru first timer harus pergi ke Gyeongbokgung, ke Gwanghwamun.
Yang masih satu jalur.
Tempat peninggalan sejarah.
Terus habis itu pergi ke Myeongdong untuk shopping.
Lalu pergi ke Cheonggyecheon.
Sebenarnya dulu kali ya.
Dipercantik sedemikian rupa menjadi stream Cheonggyecheon.
Nah, itu juga biasanya sama satu lagi mungkin bisa ke Insadong ya.
Tempat-tempat kayak.
Yang etnik etnik seperti itu.
Itu kalau buat first timer ya.
Kalau first time biasanya memang lebih fokus di daerah kota Seoul yang sebagai ibu kota.
Oke, boleh.
Kalau untuk teman-teman yang udah nggak first timer sih biasanya lebih ke tempat lo.
Lokasi syuting lah.
Lokasi syuting drama lah, K-pop lah, atau tempat dulu pernah jadi misalnya restoran yang pernah dikunjungi sama siapa gitu.
Oh, oke, itu anti mainstreamnya ya.
Kalau saya Mbak Irma, ada nggak tempat wisata bisa ketemu Song Joong Ki? Nggak ada.
Siapa ketemu Song Joong Ki?
Nggak ada ya?
Saya dulu deh kalau gitu ya.
Habis itu bareng.
Ngantri kalau itu ya.
Oke, terima kasih.
Kalau ketemu sama artis itu kayak apa ya, laki-lakian gitu loh, Mbak.
Soalnya saya juga selama udah hampir 3 tahun di sini.
Itu sekali banget saya cuma ketemu sama Lee Seung Gi waktu itu.
Gara-gara lagi syuting drama gitu.
Maksudnya nungguin ke tempat lokasi syuting itu atau nggak sengaja?
Kebetulan saya lagi jalan gitu.
Terus dia tiba-tiba kok rame orang-orang gitu.
Ternyata lagi ada meeting gitu.
Terus orang-orang, "Ih, Seungri, Seungri, Seungri, Seungri."
Tuh heboh langsung tempatnya kayak gitu.
Mudah-mudahan nanti ya pengalaman saya pertama Korea bisa ketemu yang kebetulan kayak gitu.
Ketemu Song Joong Ki atau Hyun Bin lah minimal ya.
Mudah-mudahan nanti mungkin kita bisa bareng-bareng nongkrong di Gangnam.
Mungkin kita coba kafe-kafe di sana.
Siapa tahu ada Jungki ke sana.
Terima kasih Mbak Irma dan juga Emma sudah bergabung di Korean Corner minggu ini.
Salam sehat ya.